Ngapain Ma itu, Ma? Ma, kembalikan, Ma.
Biar habis semuanya. Mama akan bakar semua.
Ma. Ma. Mama. Mama.
Ma, kembalikan, Ma. Ma, Mama. Mama, Mama, Mama, Mama, jangan.
You mau apa kemari?
Oh, I tahu.
You nyesal dan you sekarang mau minta maaf sama I.
Pikir-pikir dulu deh.
Memangnya you pikir gampang?
Bang merupakan kata-kata yang sangat menyakitkan hati seorang mama.
Aku nggak mau ribut-ribut, Ma.
I juga nggak mau.
Ya, aku berharap kita bisa ngomongin secara baik-baik.
Aku minta tolong sama Mama agar Mama membatalkan niat Mama untuk menikahkan aku dengan Ayah, Ma.
I sudah membuat keputusan dan begitulah adanya.
I nggak akan rubah, tidak akan change.
Ma, aku tidak mencintai ayah, Ma.
I bosen denger cinta.
Lihat buktinya cinta itu apa.
You setengah mati cintanya sama perempuan yang sudah meninggalkan you.
Dan akhirnya apa?
You setengah gila.
Ditinggal mati sama pacar you itu.
You udah setengah gila, you.
Itu namanya cinta itu.
Mama jaga omongan Mama, Ma.
Terserah I mau ngomong apa, mulut-mulut I kok.
Asal you tahu.
Anak orang lain, Erwin, akan bersimpuh di kaki Mama nih.
Dan mengucapkan terima kasih atas apa yang telah Mama perbuat.
Ini you malah kurang ajar.
I sakit hati, I.
I niatnya baik sama you.
Ma, tapi niat Mama ini nggak masuk akal, Ma.
Aku tidak mencintai Ayah, aku cinta anggrek.
Tapi Anggrek udah nggak ada, Erwin.
Kapan kamu sadarnya?
Mama nggak bisa ngeliat kamu kayak begini terus.
Anggrek udah nggak ada, udah nggak hidup lagi, udah mati.
Aku cinta anggrek.
Aku hanya mencintai anggrek, Ma.
Kamu dengar, saya, mama kamu, akan melakukan apa pun untuk membuat kamu lupa sama perempuan itu.
Karena kalau kamu terus ingat, kamu bisa gila.
Dan ingat satu lagi, kamu tetap akan menikah dengan Cahaya.
Tetap akan Ma.
Hah? Om mau ngapain?
Biar habis semuanya.
Mama akan bakar semuanya.
Biar kamu nggak ingat perempuan yang udah mati.
Hanya bikin kamu gila, tau nggak?
Mama jangan, Mama.
Ma, jangan, Ma.
mama harus bakang semuanya

Lama-lama kamu bisa gila.
Jangan, Mbak, tolong jangan dibakar, Mbak.
Ngerti? Lupain perempuan itu.
Kok belum datang ya?
Loh, memangnya Non nggak pulang sama Raka, Non?
Ada urusan gitu deh.
Makanya minta jemput Opa Ujang.
Kamu juga kayaknya nggak dijemput sama Satria ya?
Kamu bareng sama aku aja ya.
Kita pulang bareng yuk.
Kalau Satria sih memang nggak mungkin jemput saya, Non.
Tadi saya marah sama Satria.
Akhirnya Satria juga ikutan marah sama saya.
Aduh, saya nggak ngerti deh.
Baru juga pacaran udah berantem.
Siapa yang marah? Hah?
Gue dateng jemput lo, ya kan?
Kamu kok nggak marah sama aku?
Ayah, orang kalau pacaran itu ya, dalam percintaan.
Itu kalau ribut-ribut sedikit itu bumbu.
Kalau masakan bumbu itu bikin lebih sedap gitu loh ya.
Jadi nggak masalah lah.
Harus ada yang ngalah.
Kalau lo marah, gue ngalah gitu ya.
Yuk, motornya di sebelah sana.
Serasi sekali ya kalian berdua.
Ya udah deh.
Loh, terus jadi aku ditinggalin sendiri nih?
Gak apa-apa deh.
Baru baikan emang enak.
Itu lagi berduaan.
Terus mampir ke mana dulu gitu pacaran lagi.
Tenang aja, nanti aku bilangin ke mama.
Kalau kamu ada kelas tambahan, oke? Iya, Non.
Selamat bersenang-senang deh.
Makasih ya, Non.
Ah, itu kayak Pak Ujang tuh.
Kebetulan dia nggak mau cowoknya.
Ini dia kesempatan aku.
Kini tersenyum berdendang.
Aku akan menjemputmu, sayang.
Aku akan datang.
Erwin mau pergi jemput anggrek ya, Ma.
Baik sama Papa.
Tak. Turun.
Sebentar.
Talita, kamu kan tahu aku gak bakal nyakitin kamu.
Aku mau ngasih kamu sesuatu.
Barangnya ada di mobil aku.
Ikut aku sebentar yuk.
Pak, tolong buka pintunya, Pak.
Yes.
Pak, buka, Pak.
Aku bisa turun sendiri.
Nggak usah ditarik.
Duh, aku bisa jalan sendiri.
nggak usah tarik tangan aku
Gak usah tarik tangan aku.
Aku mau ngasih hadiah buat kamu.
Hadiah pertunangan mau ya?
Nggak usah, udah di sini aja.
Kalau emang kamu perlu sebentar.
Oke, aku buka.
Mirip banget sama aku ya.
Aku selalu bawa ke mana-mana gambar ini.
Soalnya gambar itu ngingetin aku sama kamu.
Kamu boleh ambil.
Kamu udah gila ya?
Ini bukan aku.
Bidadari itu bukan aku, Sakti.
aduh aku nggak tahu harus ngomong apa
Gila. Aku.
Aku gak bakal macem-macem sama kamu.
Aku masih punya hadiah lagi loh buat kamu.
Mau kamu tuh apaan sih?
Aku udah punya tunangan.
Aku udah tunangan sama Raka.
Jadi kamu gak usah macem-macem sama aku.
Sampai jumpa.

Sampai jumpa.
bakal tahan ya